Laptop merah putih banyak disorot belakangan ini.
Laptop direncanakan menggunakan Chrome OS sebagai sistem operasinya.
Lalu seperti apa ya Chrome OS ini dan apa keunggulannya?
Pemerintah akan menyediakan 240 ribu laptop untuk pelajar.
Laptop berupa Chromebook yang menjalankan sistem operasi Chrome OS.
Laptop ini memiliki beberapa fasilitas dengan memori bermuatan 4 GB.
Dan cakram penyimpanan 32 GB.
Komposisi ini diyakini mampu mendukung kegiatan belajar mengajar para siswa.
Spesifikasi teknis yang diatur dalam Permendikbud nomor 5 tahun 2021 itu.
Itu adalah spesifikasi standar teknis minimum.
Jadi ketika dalam proses pengajuan anggaran.
Itu kita mengeluarkan kebijakan bahwa setidaknya.
Standar minimumnya itu seperti yang tertera di dalam Permendikbud nomor 5 tahun 2021 tersebut.
Nah, tatkala satuan pendidikan itu punya usulan yang lebih di dalam pengadaan LKPP.
Maka itu juga dimungkinkan ketika budgetnya itu mencukupi.
Chrome OS merupakan sistem operasi laptop yang dikembangkan oleh Google.
Berdasarkan riset IDC pada akhir tahun 2020.
Sistem Chrome OS sudah menyalip perangkat macOS.
Menurut pengulas gadget Jagat Review Dedi Irfan,
Kendati sistem operasi Chrome OS merupakan kernel dari Linux.
Sistem operasi ini hanya bisa bekerja secara optimal.
Jika dipasang di laptop Chromebook buatan Google.
Memang benar Chromebook pada dasarnya pakai Chrome OS di dalamnya.
Tapi untuk membuat sebuah Chromebook itu tidak sesederhana ambil laptop diinstal Chrome OS.
Jadi memang harus
Ada semacam sertifikasi atau diakui oleh Google sendiri bahwa laptop dengan Chrome OS ini adalah sebuah Chromebook.
Jadi ada standarnya dari Google sendiri yang harus, ya ada standar yang harus dipenuhi lah.
Dan itu syaratnya dari Google sendiri.
OS ini tidak kita install di Chromebook
Let's say taruhlah di produk-produk laptop lokal, misalkan seperti itu. Apakah bisa?
Bisa, tapi tidak akan jadi Chromebook gitu.
Ada cara untuk install Chrome OS ya, terlepas dari itu cara seperti apa gitu.
Tapi bisa-bisa aja, cuma tidak serta-merta menjadikan dia sebuah Chromebook.
Jika dibandingkan dengan sistem operasi Mac OS dan Windows.
Chrome OS ini sangat mirip dengan Mac OS yang optimal jika dipasang di produk Apple.
Hanya saja harga yang ditawarkan oleh Chromebook lebih murah dibandingkan produk Apple.
Sementara Windows bisa dipakai oleh semua perangkat.
Sudah lebih dahulu dipakai oleh beberapa negara untuk edukasi.
Karena keunggulannya untuk deteksi dan mengontrol metode belajar siswa.
Setiap siswa yang tersambung melalui laptop tersebut bisa terpantau berapa lama belajar.
Jenis aplikasi yang dibuka selama menggunakan laptop tersebut juga bisa dipantau.
Tim Liputan, CNN Indonesia.